Maaf ya, Bu, kangkung sama bayamnya saya borong semua. Ini permintaan majikan saya, Ibu. Padahal.
Dia cuma tinggal sendirian, tapi maunya dimasakin full semeja. Iya, Mbak, nggak apa-apa. Tapi kalau
Misalnya masih ada makanan yang masih bisa dimakan, lebih baik dibagikan sama warga yang
Membutuhkan. Terus sesekali mbaknya juga bilang sama majikannya pelan-pelan aja. Kalau lain kali itu.
Nggak usah berbuat seperti ini lagi. Ingat ya, Mbak. Ku kapu kap. Kapur barus? Pembantu lu.
Gimana sih? Emang lu pikir gua kecoa? Oh, mau diracunin pakai kapur barus? Kapu.
Tunggu bentar ya, Tuan. Bentar lagi saya bikinin. Jangan lupa cappuccino. Iya, Tuan. Cappuccino. Be. Jadi gini, Be. Randy.
Mau nanya nih sebenarnya, kalau Nabila tuh sebenarnya suka apa sih, Be? Ama suka.
Sih, Nabila. Sebenarnya tuh.
Aduh, gimana sih?
Yang datang kopi susu gimana sih?
Emang cappuccino tuh bahasa Indonesianya kopi susu?
Gue cuman ngetes lu pada aja.
Oh, Babe sebenarnya udah tahu.
Bolehlah kapan-kapan ajak Nabila ya, Be.
Kenapa? Emang lu suka sama Nabila? Hah?
Jadi Braga tuh.
Gue malah gak suka kalau dia tuh deket sama yang namanya Soleh.
Ya, jadi sih yang penting.
Babenya aja dulu ngerestuin.
Tapi lu harus ikutin kemauan gue.
Setiap kemauan gue.
Mau kan?
Oh, tenang aja.
Untuk Babe, semua kemauan Babe akan Randy usahain.
Setiap kemauan gua lu kudu turutin, oke?
Itu baru calon mantu gue.
Ya udah, Be, minum.
Kalau pakai sendal, biasakan kanan duluan.
Tapi ingat ya, lain kali usahakan memulai segala sesuatu dari kanan duluan.
Nyisir rambut, mensucikan diri, dan urusan penting lainnya.
Iya, Pak Ustadz.
Karena kanan itu lebih baik dibanding kiri.
Tapi kalau kita masuk ke dalam WC, pakai kaki kiri dulu.
Kalau kiri-kiri susah.
Kalau keluar WC.
Makasih ya, Pak Ustadz.
Nambah ilmu nih, aduh.
Ayo kita pulang yuk.
Untung tadi bapak-bapak yang kita pindahin gerobaknya, motornya, bak sampahnya, orangnya baik.
Kalau enggak mereka lapor polisi, kita bisa dipenjara.
Kalau udah di penjara susah makan, tidur di ubin.
Itu bisa repot itu, apalagi Adul sebatang kara di sini.
Kamu tuh kok malah ngeloyor sana tuh.
Kamu mau ke mana ke situ?
Mau ke rumah Abi.
Ke rumah itu lebih dekat lewat kiri.
Kalau ke kanan tuh muter.
Kan seperti tadi Abi bilang.
Dahulukan sebelah kanan.
Makanya Soleh ambil sebelah kanan, Abi.
Abi udah nebak.
Pasti ini ada yang salah.
Biar nggak tambah ribet.
Soleh, denger Abi ya.
Dalam memaknai sesuatu.
Ya, itu nggak sesimpel itu.
Kamu harus memahami dengan benar.
Coba kalau sebelah kanan sana ada jurang.
Apa kamu tetap membelok kanan?
Kalau Soleh udah tahu bahaya.
Nah, itu dia.
Makanya pemahamannya harus betul.
Semuanya tergantung situasi dan kondisi.
Agama itu untuk mempermudah hidup kita.
Ya udah kalau gitu.
Soalnya sekarang kita pulang bareng-bareng ya, Nak.
Udah ngerti kan apa yang diomongin sama Abi?
Lalu jangan jauh-jauh.
Sayurannya mana lagi nih, Bang? Iya.
Bang.

Ini permintaan majikan saya, Ibu.
Padahal dia cuma tinggal sendirian.
Tapi maunya dimasakin full semeja.
Tapi kalau misalnya masih ada.
Makanan yang masih bisa dimakan lebih baik dibagikan sama warga yang membutuhkan.
Terus sesekali mbaknya juga bilang sama majikannya.
Kalau lain kali itu nggak usah berbuat seperti ini lagi.
Ingat ya, Mbak.
Allah itu gak suka sama orang yang suka mubazir.
Terima kasih banyak sarannya.
Insya Allah kalau ada sisa makanan saya coba kasihin deh ke warga.
Kalau begitu saya pamit pulang duluan ya, ibu-ibu.
Ya udah deh, Bang.
Belanjanya lain kali aja ya.
Saya duluan ya.
Soleh, kamu mau ke mana, Nak?
Soleh mau ke pasar, Umi.
Oh, kebetulan kalau gitu.
Soleh mau kan nolongin Umi?
Ya pasti mau dong, Umi.
Masa sama Umi sendiri Soleh nggak mau bantu?
Ini nak, Umi itu mau belanja bayam sama kangkung.
Tapi itu di tukang sayur habis.
Soalnya mau ke pasar kan?
Jadi sekalian ya nak, tolong belanjain.
Gak keberatan kan?
Ya enggak lah, Umi.
Kan dari kecil, Umi yang sering ngajak Soleh ke pasar.
Sekalian soalnya juga mau lihat orang-orang jual beli di pasar.
Nabila jalan ya mau ke pasar untuk belanjaan hari ini.
Udah pergi sana.
Babe juga mau keliling kampung.
Mau cari angin ya.
Jalan. Assalamualaikum, Be.
Soalnya mau ke pasar.
Nabila mau ke mana?
Oh, aku cuma mau ke perempatan jalan kok.
Kan di sana banyak tukang sayur yang mangkal.
Bil, tukang sayurnya udah habis.
Makanya Umi minta tolong sama Soleh belanja di pasar.
Aduh, suara si Soleh no.
Ternyata gue dikerjain sama Nabila.
Dia janjian tuh sama si Soleh.
Ya udah kalau gitu artinya juga aku harus ke pasar.

Jalan bareng aja gimana?
Ya, tunggu lo. Tunggu. Babe.
Ternyata lu janjian sama si Soleh.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Kalau gua kagak ngejawab assalamualaikum.
Kalau bukannya wajib ya gua ogah ngejawab.
Terus ngapain lu? Barengan sama Nabila berdua-duaan.
Be, kita baru aja ketemu tadi di sini, Be.
Alasan aja lo di dunia ini.
Kagak ada tuh yang namanya kebetulan.
Semua udah direncanain.
Nah, kalau gitu pas banget dong.
Berarti Allah udah rencanain Nabila untuk ketemu Soleh.
Di sini, Soleh kasih tahu Nabila.
Kalau di perempatan sana tukang sayurnya udah habis.
Lama-lama udah ketularan tuh.
Sama keluarga Sanusi.
Lagian lu tau dari siapa sih?
Kalau tuh tukang sayur udah kagak ada, udah habis.
Jadi gini, Pak Haji.
Tadi tukang sayurnya lewat di depan rumah Soleh.
Ternyata sayurnya habis.
Maka dari itu.
Umi nyuruh Soleh pergi ke pasar.
Sampai jumpa lagi.